Apa yang ada di pikiranku bukan urusan kamu ya.
Jadi mendingan kamu diem.
Ada tamu untuk Non?
Ngapain lagi sih dia ke sini?
Aku ke sini mau bilang terima kasih.
Karena kamu udah bayar biaya rumah sakit aku.
Ngelunasin biaya rumah sakit Abi.
Nanti misalkan aku punya uang.
Aku pasti ganti semuanya.
Aku ini orang bisnis.
Jadi nggak mungkin uang yang aku keluarkan terbuang sia-sia.
Mulai besok kamu kerja lagi di sini.
Tanpa gaji sampai hutang kamu lunas.
Gimana aku kerja dengan kaki seperti ini?
Aku nggak mau tahu.
Kamu sudah pakai uang saya.
Jadi kamu harus bertanggung jawab.
Besok pagi jam 7.
Kamu udah harus standby di sini.
Aku tuh bener-bener gak ngerti jalan pikiran kamu.
Bi itu udah ngejahatin kamu.
Dia juga udah lemah sekarang.
Jadinya kalau orang lama jadi bodyguard kamu.
Berry, emang aku minta pendapat
Ya, enggak sih.
Itu nggak ngerti, Pak Yadi.
Maunya Cleo itu apa sebenarnya?
Masa saya disuruh kerja dengan keadaan seperti ini?
Dia itu mau nyiksa saya apa?
Mas Abi ini masa nggak ngerti sih maksudnya.
Non Cleo itu apa?
Non Cleo itu takut kehilangan Mas Abi.
Iya, sejak Mas Abi itu mengundurkan diri.
Non Cleo itu kerjanya apa?
Uring-uringan, marah-marah, nggak mau makan, nggak bisa tidur.
Wah, pokoknya seru deh, Mas.
Terus pas waktu Non Cleo itu melihat berita.
Itu Mas Abi kecelakaan seperti ini.
Aduh, Mas, dia itu panik sekali.
Yang bener apa Yadi?
Dengar ya, Mas ya.
Mungkin aja di otaknya Non Cleo itu semua kenangan selama Non Cleo itu sama Mas Abi.
Sudah hilang, sudah lenyap.
Hatinya itu, hatinya tidak bisa lupa secepat itu.
Pokoknya sekarang saya antar Mas Abi pulang, besok saya jemput pagi-pagi.
Yuk, yuk.
Aku mau ke kolam renang, kamu bikinin jus buat aku ya. Ntar bawa ke sana.
Abi? Abi!
Malahan Cleo jadi makin deket sama Abi.
Kalau kayak gini.
Rencana gua benar-benar bisa berantakan nih.
Kenapa kamu sekarang udah gak peduli lagi sama aku?
Setelah saya selidiki.
Nama gadis itu Mawar, Pak.
Dia adalah mantan pacarnya Abi.
Mawar meninggalkan Abi karena dia akan menikah dengan orang lain.
Tapi ternyata dia batal menikah, Pak.
Mawar adalah cinta pertama Abi, Pak.
Berdasarkan informasi yang saya dapatkan,
Abi sangat cinta mati sama dia, Pak.
Jadi Mawar tuh cinta pertamanya Abi.
Aku manfaatin dia untuk deketin Abi.
Tapi gimana kalau Abi nolak aku lagi?
Gimana coba kalau Abi nggak mau ketemu aku lagi?
Terakhir kali ketemu sifatnya udah beda sama aku.
Pacarnya Abi kan?
Anda tahu dari mana?
Abi sering cerita soal kamu ke saya.
Udah gitu malah Abi pernah tunjukin foto kamu ke saya.
Untuk kamu tahu.
Abi itu nggak pernah berhenti mencintai kamu.
Kamu juga gitu kan?
Saya ada tawaran menarik buat kamu. Gimana?
Saya nggak suka penampilan kamu.
Berry, pecat dia ya.
Tapi sayang, kita baru aja meng-hire dia hari ini.
Apa susahnya sih kalau nggak diterima, tinggal kasih pesangon yang banyak.
Kamu mau ngapain?
Aku mau bicara sebentar sama kamu.
Aku mau minta pengertian kamu, sayang.
Kamu jangan pecat koki itu, sayang.
Emang dia kenapa?
Dia kerja di sini untuk memperjuangkan
Dia mantan pacar Abi.
Dan mereka masih saling mencinta.
Karena aku tahu dia pengen banget deket sama Abi.
Aku cuma pengen bantu aja.
Seperti aku terus pengen deket sama kamu.
Apanya yang romantis?
Pecat dia aja sekarang.
Kartu ini kamu kasih ke aku pada saat aku ulang tahun.
Aku bisa menukar kartu ini dengan permintaan apa pun yang aku mau.
Saat ini juga.
Aku cuma mengharapkan kamu meluluskan permintaan aku.
Aku ingin tetap mempekerjakan koki itu.
aku ingin tetap mempekerjakan koki itu
Fir.

Banget pengen dia kerja sama kita.
Aku cuma mau berbuat baik.
Aku ingin menyatukan cinta mereka.
Aku ingin mereka bersatu, bersama lagi.
Biar mereka bisa bahagia itu aja.
Bisa sebahagia kita ya nggak, sayang?
Terserah kamu.
Kamu ngapain kerja di sini?
Abi, seharusnya kamu tahu dong.
Kamu gak perlu nanyain itu.
Kamu pasti udah tahu kan alasannya?
Tapi kan di antara
Abi, aku tahu.
Kita ini tuh masih saling mencintai.
Di dalam hati aku masih ada kamu, Bi.
Dan aku yakin banget.
kita masih saling mencintai
Dalam hati kamu juga pasti masih ada aku.